Ramadan di Aceh memiliki nuansa tersendiri. Banyak situs bersejarah menjadi incaran warga dan juga wisatawan.
Selain untuk sekedar menikmati waktu berpuasa, tempat wisata yang ada juga menawarkan berbagai pengetahuan baru kepada pengunjung.
Salah satunya Museum Tsunami Aceh di Kota Banda Aceh yang kaya akan pengetahuan mitigasi.
Dibangun sebagai monumen bersejarah tempat menyimpan dokumentasi tsunami Aceh 2004.
Museum Tsunami Aceh juga menjadi tempat penelitian dan mitigasi bencana.
Museum Tsunami Aceh diresmikan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono pada tahun 2009 dengan anggaran pembangunan mencapai 140 miliar.
Museum ini terdiri dari 4 lantai dengan luas sekitar 2.500 meter persegi.
Arsitektur bangunan berbentuk melengkung dan ditutupi relief.
Sekilas museum ini terlihat seperti kapal.
Ini bukanlah kebetulan.
Sang arsitek Ridwan Kamil yang saat ini menjadi gubernur Jawa Barat.
Sengaja menghadirkan nuansa tersebut.
Ia juga memadukan konsep rumah adat Aceh dalam desain museum ini.
Memasuki bagian dalam museum, di setiap lantainya akan terhampar berbagai objek.
Yang membuat ingatan kembali melayang pada musibah dahsyat yang menelan korban hingga 240 ribu jiwa itu.
Berbagi penjelasan dalam bentuk visual.
Hingga foto juga ditampilkan untuk pengunjung.
Sebuah ruang yang disebut sumur doa juga dihadirkan.
Isinya adalah nama-nama korban yang dipajang menjulang mengikuti lekuk ruangan yang melingkar bagai sumur.
Ada satu pemikiran bahwa pembangunan yang cepat.
Rehab yang cepat.
Tapi ada dampak yang Aceh akan kehilangan cepat juga.
Bukti-bukti bahwa di Aceh.
Pernah terjadi gempa besar.
Jadi mau edukasi generasi nanti dengan apa?
Ini kita butuh satu tempat perlindungan bagi benda atau cerita yang nanti bisa untuk generasi belajar gitu.
Untuk melengkapi informasi,
Sebuah ruangan multimedia yang berisi pengetahuan tentang mitigasi bencana tsunami juga disediakan bagi pengunjung.
Tsunami. Itu saya.
Baru pertama kali sebenarnya.
Apa yang menarik Abang lihat di sini?
Saya lihat banyak sejarah-sejarah yang belum pernah saya lihat juga waktu sebelumnya di kejadian dari cerita-cerita kan gitu.
Saya lihat di sini.
Saya tahu bahwa begitulah kisah.
Banyak dokumentasi tentang tsunami.
Setiap minggu, 10.000 orang lebih tercatat mengunjungi museum ini.
Mereka berasal dari berbagai daerah di Indonesia dan luar negeri, khususnya Malaysia dan Jepang.
Yang seperti tidak ada musimnya itu pasti terus dalam jumlah banyak.
Terus yang jumlah-jumlah yang kecil itu ya Jepang, Cina.
Terus juga ada beberapa peneliti yang memang ini ya.
Bulan, 2 bulan sekali itu mahasiswa itu sering.
Dari luar negeri.
Terus yang lokal ya, yang lokal juga tinggi.
Jadi ada kelompok mahasiswa, ada kelompok pelajar.
Apalagi yang di kemarin di hari-hari belajar terakhir itu banyak sekali.
Ada kelompok-kelompok pengajian nih.
Untuk meningkatkan jumlah pengunjung, pengelola museum kerap mengadakan kegiatan.
Termasuk pelatihan kesiapsiagaan menghadapi bencana bagi pelajar.
Para siswa dan mahasiswa juga rutin mengunjungi museum ini.
Untuk mendapatkan pengetahuan baru tentang bencana, khususnya tsunami.
Rosa udah sering ke museum.
Cuman untuk biasanya buat cari-cari tugas kuliah.
Terus cari juga tentang sejarah-sejarah kuliah di sini.
Jadi menurut saya yang menarik di sini tentang sejarahnya ya.
Jadi kemarin sejak pas acara apa pas ulang tahun tsunami pun saya juga ke sini.
Untuk mencari tentang sejarah, juga sejarah Banda Aceh.
Akses mengunjungi museum ini juga cukup mudah karena lokasinya berada di tengah kota.
Museum ini hanya terpaut sekitar 400 meter dari Masjid Raya Baitur Rahman, Banda Aceh.
Ibnu Hajar, Banda Aceh, Aceh.